jatah apa jatah
Kami.
Butuh dimasukkan kan.
Kami mempertanyakan.
Kedatangan ini.
Perdebatan sengit antara mahasiswa dengan Menteri Sosial Tri Rismaharini ini terjadi pada Rabu sore.
Saat kunjungan ke Kabupaten Lombok Timur, Nusa Tenggara Timur.
Sebelumnya mereka sempat mencoba mengadang Menteri Risma agar bisa berdialog.
Namun dihalangi oleh sejumlah petugas.
Seorang mahasiswa yang emosi lantas berteriak dengan suara lantang pada Menteri Risma.
Yang langsung disambut tantangan dari sang menteri.
Iya, kan.
Kami apresiasi itu. Yang kedua, saya tidak tahu ini supplier.
Atau tidak? Saya menteri tidak urus ini.
Yang ketiga, kalau Anda mau memperjuangkan
Serahkan data tak terima.
Aksi mahasiswa ini dilakukan untuk meminta kejelasan terkait masih banyaknya warga.
Di Kabupaten Lombok Timur yang belum mendapatkan bantuan sosial.
Mereka menduga ada kecurangan dan menuntut agar Kepala Dinas Sosial Kabupaten Lombok Timur dipecat.
Jadi yang pertama itu masih memang banyak yang belum salur.
Jadi karena itu tadi kenapa saya minta dijemput.
Untuk KPM yang belum menyalurkan bantuannya.
Kita kemudian akan diskusi masalahnya itu apa.
Kalau belum salur itu masalahnya apa?
Sementara itu, kedatangan Menteri Sosial Tri Rismaharini ke Kabupaten Lombok Timur adalah untuk
Pemadanan data, serta penyerahan bantuan atensi dan program Keluarga Harapan.
Risma juga melakukan kunjungan ke salah satu supplier program bantuan pangan non-tunai.
BPNT di Lombok Timur.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat.